Kita ke Jakarta, seekor ular sanca ditangkap warga setelah muncul di tengah-tengah permukiman warga di Palmerah, Jakarta Barat.
Ular dengan panjang lebih dari 2 meter ini jatuh dari atap salah satu rumah kos dan mengejutkan penghuninya yang tengah tertidur.
Ular sanca ini berhasil ditangkap warga Kota Bambu Selatan, Palmerah, Jakarta Barat pada Minggu malam.
Demi keamanan, warga terpaksa melilit mulut ular sanca dengan menggunakan lakban.
Penangkapan ular ini tak pelak mengundang perhatian warga dan menurut penghuni kos, dalam beberapa hari terakhir ia sering mendengar pergerakan di balik plafonnya.
Namun ia mengira itu suara tikus.
Untuk sementara waktu, ular diamankan warga dalam sebuah kandang di rumah warga.